Oke, ini persoalan yang baru menyambung tadi, apakah Anies akan bisa damai dan lancar dalam menapaki prosesnya menjadi presiden 2024?
Kalau memang angin politiknya mengarah ke situ, kalau memang tidak ada kompromi elit yang ingin mengamandemen konstitusi.
Bahkan ujungnya kalau kata presiden tadi ingin menambah masa periodisasi presiden jadi 3 periode.
Nah, ini Presiden Jokowi kembali menanggapi rencana amandemen konstitusi.
Presiden menanggapi mengenai isu penambahan masa jabatan presiden selama 3 periode.
Menurutnya pihak yang menyebar isu itu hanyalah orang-orang yang ingin mencari muka saja.
Padahal elit-elit partai yang mengungkapkan ide ini ya.
Hal itu disampaikan Presiden saat berbincang dengan wartawan istana.
Pada Senin siang, Presiden berpendapat wacana amandemen konstitusi kini.
Kini malah memperlebar isu yang berkembang di masyarakat.
Presiden menolak rencana amandemen konstitusi.
Salah satu isu yang berkembang adalah seiring dengan wacana amandemen ini.
Adalah kabar mengenai penambahan masa jabatan presiden jadi 3 periode.
Menurut Presiden, pihak-pihak yang menyebarkan isu itu hanyalah orang yang ingin mencari muka kepada Presiden.
Presiden juga merasa ditampar dan dijerumuskan oleh pihak yang menghembuskan isu itu.
Sejak awal sudah saya sampaikan.
Kan saya sampaikan bahwa saya ini produk dari pemilihan langsung.
Sehingga saat itu waktu ada keinginan.
Untuk amandemen, apa jawaban?
Saya, apakah bisa yang namanya amandemen?
Itu hanya dibatasi.
Apakah tidak
Ke mana-mana.
Ada yang lari ke presiden dipilih oleh MPR, ada yang lari presiden 3 periode, ada yang lari presiden satu kali tapi 8 tahun.
Kan ke mana-mana seperti yang saya sampaikan.
Jadi lebih baik tidak usah amandemen.
Kita konsentrasi aja ke tekanan-tekanan eksternal yang sekarang ini bukan sesuatu yang mudah untuk diselesaikan.
Ada yang ngomong presiden dipilih 3 periode, itu ada tiga menurut saya.
Satu, ingin menampar muka saya.
Yang kedua ingin cari muka.
Padahal saya sudah punya muka.
Yang ketiga ini menjerumuskan.
Mencari muka dan muka-muka lain.
Mas Bambang melihatnya gimana nih?
Kenapa presiden begitu concern dan akhirnya ini kalimatnya cukup keras nih.
Seperti menggebuk menggebuk dan dulu itu.
Ya, saya kira mudah-mudahan tuh presiden keras beneran ya.
Karena kan problemnya.
Emang ada presiden sebelumnya?
Kita lihat kan dulu Pak Jokowi keras.
Katanya ketua partai nggak boleh jadi menteri.
Ternyata itu juga nggak jadi.
Perpu juga nggak jadi.
Jadi sekarang modal presiden dalam hal kredibilitas itu udah banyak berkurang dibandingkan pada periode pertama.
Ya, mudah-mudahan Presiden memperbaiki hal itu.
Tapi yang saya lihat juga ini presiden ini nanti akan berhadapan dengan jelas PDIP dan terutama Ibu Mega kan mau ada amandemen karena mau masuk. GBHN.
Itu clear sekali perjuangannya.
Kalau ada GBHN, artinya presiden itu kan logikanya kemudian untuk apa presiden dipilih langsung?
Dia kan mandataris MPR jadinya.
Bisa dinaikkan, diberhentikan oleh MPR.
Nah, maka logika berikutnya, jadi presiden diangkat MPR, DPR.
Dan kemudian MPR ya mungkin merasa bisa naikin.
Jadi nanti presiden itu bukan.
Jadi petugas MPR, bukan presiden pilihan rakyat.
Dan itu kemunduran ya, kalau itu saya pikir kita menjadi Orde Baru jilid 2 lah.
Yang itu menurut saya kita-kita yang cinta demokrasi harus melawan.
Tapi kita baca, oke, concernnya mungkin concernnya Mas Bambang dengan concern presiden agak mirip.
Tapi apa yang membuat presiden begitu vis a vis?
Ini vis a vis betul dengan dua orang kolega koalisinya.
Yang pertama Presiden Megawati kita tahu.
Dan Surya Paloh yang menginginkan amandemen konstitusi.
Mas Teguh gimana?
Memang yang agak itu keras ya.
Tapi memang yang agak aneh menurut saya tuh respon kawan-kawan tuh ya meragukan.
Meragukan tadi itu.
Ini yang menurut saya agak aneh.
Cuma tadi setelah saya dengar lagi baik-baik, saya sih yakin kali ini benar dia nih, Mas.
Hari ini dia yakin begitu.
Saya yakin juga itu.
Tapi nanti kalau di pressure yang luar biasa.
Enggak, ini pertanyaan saya.
Ini sangat berbeda dengan dua apa namanya.
Kongsi koalisi utamanya.
Presiden Megawati dan Surya Paloh.
Enggak, saya kira dia lebih nothing to lose hari ini.
Dia sudah terbukti.
Berhasil membuat orang jatuh cinta pada dirinya.
Ya Mega jatuh cinta.
Surya Paloh jatuh cinta.
Semua sakit hati, misalnya Surya Paloh sakit hati.
Ya urusan dia kan gitu.
Jokowi tidak bisa dibenci oleh orang orang partai kita itu.
Karena partai kita melakukan kesalahan fundamental.
Apa itu kaderisasi tidak ada.
Partai tidak bisa melakukan kaderisasi.
Dia hanya akan mencari orang yang bisa mendulang dukungan dengan cara mudah.
Ya sudah itu aja.
Jadi Jokowi diuntungkan oleh kegagalan partai-partai politik itu.
Tapi di sisi lain, di fakta fakta politik lain.
Presiden terlihat terkesan tersandra oleh partai partai.
Jadi mungkin tesis Anda nggak sepenuhnya benar dong, Mas Teguh.
Karena untuk banyak hal dia sangat kompromistis dengan partai.
Presiden ingin ada sejumlah undang undang baru.
Dan itu tidak mungkin tanpa dukungan partai.
Pasti kan ada kompromi.
Apa yang membuat kemudian ini sangat berbeda?
Dengan Megawati dan Surya Paloh ini saya belum dijawab oleh Mas Teguh ini dengan sangat clear.
Kita juga bingung.
Kenapa presiden hari ini begitu diksi yang dipakai itu sangat sangat keras gitu ya.
Menampar, kemudian apa namanya, mencari.
Mencari muka, iya.
Menjerumuskan gitu.
Tapi memang beberapa kali kan Presiden Jokowi itu menggunakan kata-kata yang cukup keras.
Gigit waktu itu terakhir kan.
Tenang ya gitu gitu.
Nah, saya setuju dengan Mas Bambang ya.
Kita lihat konsistensinya.
Dan saya setuju dengan Mas Bambang tadi bahwa esensi dari memilih langsung itu kan kalau misalkan nih sekarang kita tidak setuju dengan presiden yang sedang menjabat.
Nah, kita memilih langsung itu kan untuk mengganti kebijakannya dia.
Bukan sekedar mengganti orangnya loh.
Tapi juga mengganti kebijakan kebijakannya.
Nah, kalau misalkan kita.
Nah, itu kenapa kemudian.
Kalau ada yang GBHN itu artinya kan GBHN ditetapkan.
Kita nggak setuju dengan GBHN-nya.
Nah, kemudian kita memilih sosok baru.
Nah, esensi dari pemilihan langsung kan seperti itu.
Oke, oke, Mas Bambang, terakhir untuk menutup diskusi kita ini.
Ini apa yang akan terjadi?
Apakah dengan statement ini?
Maka gerakan politik, kalau kita tahu seminggu terakhir Ketua MPR roadshow keliling ketum-ketum partai untuk meyakinkan bahwa amandemen konstitusi itu necessity.
Apakah ini akan menghancurkan mimpi mereka?
mimpi mereka ingin amendemen
Kalau buat saya yang menarik.
Mega sudah jelas-jelas mengatakan.
Dia titip ke Bamsoet sebagai ketua MPR.
Bahkan salah satu alasan kenapa PDIP mendukung Bambang untuk jadi ketua MPR.
Karena janji akan menggolkan dalam tanda kutip amandemen terbatas, yaitu haluan negara itu GBHN.
Nah, sekarang presiden mengatakan lebih baik tidak ada amandemen sama sekali.
Jadi presiden amandemen terbatas pun tidak ada.
Nah, apakah antara Pak Jokowi dan Ibu Mega ini siapa yang akan losing face nanti?
Kita akan lihat nanti perkembangannya. Oke, terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya, siapa yang akan losing face.
Apakah akan kompromi lagi nanti jadi presiden presiden sebelumnya?
Demikian layar demokrasi malam hari ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi.
Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Budi Adiputro, selamat malam.